Aku tahu aku salah.
Dan pastinya nggak mudah untuk kamu langsung.
Oh, aku tahu.
Sebentar ya, Pak.
Agak lama atau mereka memang suka spontan.
Berpikir cepat ya.
Andin ternyata masih ada.
Di luar kamar.
Ma, Mama bilang ke papa dong, supaya papa antar aku ke sekolah. Mama nih, Ma, aku mau diantar papa.
Aku tahu Mas Al nggak bisa dipaksa saat ini.
Diantar sama papanya.
Papa sehat-sehat aja kok, Ma.
Ya mungkin papa terlihat sehat, sayang.
Tapi sebenarnya papa nggak sehat, nak.
Enggak kok, Ma, Papa sehat.
Sepertinya Rena harus tahu deh.
Apa yang terjadi sama papanya.
Mama bicara dulu sama Rena.
Boleh di ruang tengah.
Serius banget Andin.
Kayaknya dia mau ngomongin ke Rena deh nih.
Soal papanya yang amnesia.
Gini sayang, mama mau cerita ya.
Papa tuh sama 2 tahun.
Papa tuh sempat tinggal di pulau yang tidak berpenghuni.
Dan di sana papa sama teman-temannya berjuang untuk hidup.
Di pulau itu papa nggak bisa berkomunikasi.
Papa handphone yang nggak ada di sana, nggak ada sinyal.
Al.
Tapi papa mencoba untuk bertahan.

Ah.
Karena kecelakaan itu mungkin.
Kena benturan di kepalanya.
Dan papa sebelumnya.
Papa juga pernah mengalami kecelakaan.
Itu yang membuat papa menjadi amnesia.

Itu apa sih, Mah?
Ya, amnesia.
ya amnesia itu
Aku.
memori memori yang
Memori yang.
Mungkin memori indah yang ada di otak papa.
Jadi papa.
jadi papa gak inget kita dong ma
gak inget aku
gak inget semuanya
Inget aku.
Ingat semuanya.
gak inget semuanya
gak inget semuanya
gak inget semuanya
Aku
Tapi pada saat ini papa lagi berjuang.
Mengembalikan ingatan-ingatan itu.
Kita di sini sebagai keluarga ya.
Kita memberikan sebuah rasa sayang.
Dan cintanya tuh lagi.
Supaya memori-memori itu bisa kembali.

Yang penting kita usaha.
yang penting kita berusaha
Makanya kita nggak boleh sedih.
Kita harus selalu berdoa.
Dan kita tidak memperbolehkan untuk.
Papa juga butuh ruang.
Yang pastinya tugas kita adalah untuk bikin papa bahagia.
Makanya kalau Rena meminta antar papa sekolah.
Ya mungkin aja dengan kejadian-kejadian itu.
Tapi papa masih bisa sembuh kan, Ma?
Mama juga yakin papa pasti akan sembuh.
Kalau gitu papa tetap antarin aku ke sekolah.
Rena persis banget sama mamahnya.
Sama-sama keras kepala.
Iya, Papa antar sekolah ya.
Waduh, aduh, sayang banget nih sama papa.
Iya, semangat banget. Eh, sini papanya masih.
Papa duduk.
Iya, aku senang.
Aku mau diantarin sekolah sama papa.
Kamu beneran mau antar Rena sekolah?
Saya antarin rena sekolah.
Yaudah kalau gitu aku siap-siap ya.
Ngapain? Gak usah.
Saya aja sendiri.
Lagian kan ada Mbak Mirna juga.
Nggak mau aku temenin.
Enggak, emangnya biasanya kalau nganterin anak sekolah itu harus satu keluarga.
Ya nggak juga sih.
Yaudah.
Nanti naik mobil.
Dianterin sama supir juga.
Mama ke kamar dulu sebentar ya.
Gue mau nyiapin perlengkapan sekolahnya Rena.
sekolahnya rina dulu
Miss Kiki siapin sarapan buat Rena ya.
Aku maklumin sih.
Kalau Mas Al amnesia, tapi.
Dengan ponakan kayak gitu.
Kenapa aku tetap sakit hati ya?
Ya kan gue juga punya perasaannya.
2 tahun loh gue nungguin dia.
2 tahun gue menahan rindu ini.
Jadi kebayangkan ketika Mas Al balik.
Gimana rasanya gue untuk numpahin rasa-rasa rindu.
Gue juga ngerti kok masalah amnesia.
Tapi dia memperlakukan gue kayak gitu.
Dia juga gak bermaksud.
Iya, ngerti sih gue perasaan lo.
Ya tapi mau gimana?
Kan lu cerita tadi masalah amnesia dia.
Ya lupa segala-galanya.
Justru sekarang itu bukan waktunya buat sedih sedihan lagi.
Justru kita harus bersyukur.
Bersyukur yang namanya Aldebaran Alfahri udah balik ke tengah-tengah kita.
Sehat tanpa kekurangan apa pun.
Tahun aja lo bisa sabar nunggu.
Masa ini bentaran gitu doang?
Mungkin lo ada benarnya juga sih.
Gue harus semangat.
Gue harus semangatin mas al.
Betul, kita harus ngerangkul lagi.
Justru kita harus bikin memorinya itu kembali lagi.
Biar inget kita semua.
Orang orang rumah di sini diingat semua sama Pak Bos.
Semoga lekas sembuh ya.
Biar Anda bisa cepat kembali lagi ke sini.
Iya, ya memang sejauh ini.
Pak Al masih belum ingat apa apa.
Ya siapa tau kan.
Dengan ada Anda.
Anda bisa membantu Pak Al untuk.
Mengingat momen-momen pertama Anda ketemu dengan Pak Al mungkin.
Semoga kita semua dalam lindungan Allah ya.
Kamu udah mau berangkat ke kantor bareng Mbak Bella kan?
Ya mama cuma nanya, emangnya nggak boleh?
Ya enggak sih.
Memang sebelumnya aku mau belanja keperluan Pak dulu, Ma.
Ya, yang penting sih HP. Soalnya Bu Andin kemarin udah ngelis semuanya ke aku.
Ya, mama ngerti itu ngerti.
Tapi sebelumnya kamu anterin Mbak Bella dulu ke kantor.
Kenapa sih Ren? Kok kamu gitu?
Nih ya, Mama tuh liatnya Mbak Bella itu anak yang baik.
Perempuan yang gak neko-neko, Ren.
Dan kamu juga tahu kan kalau dia itu gimana sama kamu.
Ya, ya Ma. Yaudah, aku siap-siap dulu ya.
Pa, aku seneng banget deh, Pa. Akhirnya bisa dianterin ke sekolah sama papa.
Yang lupa ingatan dulu dulu.
Tapi Papa tenang aja.
Nanti aku coba bantu ingetin papa ya.
Tapi Rena jangan terlalu maksa papa ya.
Takutnya nanti kepalanya papa sakit lagi, pusing.
Enggak kok, Sus.
Pokoknya Papa pelan-pelan aja.
Aku harus jagain papa.
Akan selalu jagain papa.
Cara Andin mendidik Rena itu sangat bagus sekali.
Saya minta maaf ya, Nin. Saya nggak bermaksud.

Oh iya, Pa. Aku mau cerita soal aku. Papa dengerin ya. Jadi, Pa, aku itu dulu bukan.
Pakai ngomong begitu harus di stop nih.
Bos kagak bingung. Rena. Gak apa-apa, Mbak.
Lagi. Papa mau denger. Aduh.
Bikin jantung gue deg-degan aja dah. Ah.
Mbak Andin kok Kiki lihat dari tadi kayak kebanyakan pikiran gitu, kayak gelisah, kenapa tuh, Mbak?
Ini aku tuh lagi kepikiran Rena.
Aku takut Rena ngomong aneh-aneh sama Mas Al, apa yang terjadi sama 2 tahun.
Aku takut ternyata Rena ngomong kalau dia udah tahu kalau papa kandungnya itu Nino, dia udah tahu.
Itu dari Elsa.
Dari tantenya sendiri.
Aku takut nanti Mas Al kenapa-napa.
Mbak Andin tenang aja.
Kan ada Mbak Mirna ya jagain Rena.
Pasti nanti kalau pas Rena mau keceplosan pasti langsung dijagain sama Mbak Mirna.
Nggak nyampein.
Ya bisa juga sih ya.
Semoga aja ya.
Tapi kan aku juga takut kalau Mirna lupa gimana?
Mbak Mirna gak akan lupa, Mbak.
Percaya sama Kiki.
Tapi saya belum kasih tahu masalah ini ke Mirna.
Saya belum infoin ke dia.
Kalau menurut Kiki sih Mbak Mirna pasti paham sih Mbak sama situasinya meskipun Mbak Andin belum menyampaikan itu ke Mbak Mirna.
Semoga aja ya.
Aku gak mau Mas Al sampai kenapa-napa.
Tadi Bu Panti juga sempat telepon aku lagi kan.
Dia ngasih tahu kalau dia turut bahagia juga karena Mas Al udah balik lagi ke sini.
Ya pas Mas Al pulang ke sini kan beritanya udah nyebar ke mana-mana, Mbak.
Jadi ya udah pasti Bu Panti tahu tanpa sebelum dikasih tahu sama Mbak Andin kan.
Apa kita bikin syukuran aja di panti asuhan?
Sekarang Rena bisa ketemu sama teman-temannya juga, dia pasti kan senang.
Untuk masalah ini kamu udah, kamu gak usah urusin, nanti kamu repot soalnya.
Ih, Mbak malah Kiki dengan senang hati ngebantuin Mbak Andin, ngebantuin Bu Panti juga kan kasihan kalau Bu Panti nanti ngerjain apa-apa sendiri.
Mending nanti dibantu sama Kiki sama Mbak Mirna.
Enggak, dibantuin sama Pak Randy. Nanti aku minta tolong sama Pak Randy aja.
Malah itu kesempatan Kiki, Mbak.
Kalau bisa semakin rumit, semakin Kiki kerjain kalau selama berdua sama Mas Randy. Makin lama kan makin bagus.
Kiki bisa berduaan sama Mas Randy.
Makasih ya, Pak Andin.
Yaudah kayak gitu.
Eh, mama udah pulang belum ya?
Halo, assalamualaikum, Pak.
Kamu hati-hati di jalan dan begitu sampai Australia kamu kabarin tante ya.
Kalau aku sampai di Australia, orang pertama yang akan tahu itu adalah Tante Rosa.
Tante tenang aja ya, Tan.
Terus juga kalau kamu butuh apa pun, misalnya kamu mau makanan, ntar Kiki katanya mau bikinin apa gitu di.
Boleh, ya. Boleh banget.
nanti tante kirimin ya
Banget, boleh banget. Ya. Oke, Tante.
Buat lumayan kan stok makanan biar kamu gak kurang gizi di sana.
Terus juga kerjaan semoga lancar-lancar aja.
Aku paling itu sih yang paling penting, minta doa dari tante.
Eh, Sienna, kamu udah nyampe?
Ada yang mau aku omongin sama kamu, Sal.
Aku udah denger semua omongan kamu ke Tante Rosa.
Cari tadi soalnya Daniel.
Tante kan belum terlalu familiar. Kayaknya dia Nggak bilang dulu sih mau ke sini. Aku anterin. It's okay, nggak apa. You guys talk. Tante.
Nggak diangkat soalnya. Ya. Oke. See you later ya. See you ya. Pondok Pelita ya. Oke, Tante.
Aduh, kok jadi gini sih?
Ini kan di luar rencana aku.
Sal, aku bisa jelasin kok.
Kamu mau jelasin apa lagi?
Please kamu dengerin aku dulu ya.
Ini semua udah cukup sih, Sienna.
Ditambah dengan kesalahan.
Yang kamu buat kemarin-kemarin.
Aku udah coba kasih pengertian.
Coba kasih kamu waktu untuk berubah.
Ternyata kamu gak berubah, malah lebih parah.
Makin jauh tindakan kamu.
Ini waktunya sih kita putus.
Kita nggak boleh putus.
Please, Sal, cuman kamu yang aku punya sekarang.
Kamu dengerin aku dulu ya.
Apa yang kamu lakukan ini.
Udah terlalu jauh.
Kalau kemarin hanya masalah kamu berpikiran buruk sama Andin.
Aku udah maafin, tapi sekarang.
Terlalu berat untuk aku maafin.
Kayaknya ini keputusan terbaik untuk kita berdua.
Sal, aku tuh perlu bayar penalti.
Makanya aku berusaha banget untuk jadi brand ambassador Maharatu.
Soal itu lagi.
Soal kamu mau jadi brand ambassador Maharatu.
Ya harusnya kamu bisa ngomong aja dulu sama aku.
Gak lantas kamu pakai ngancem-ngancem terus meras Tante Rosa dong.
Ya kalau aku ngomong baik-baik belum tentu kan aku diterima juga.
Ya masalah diterima atau nggak diterima itu urusan belakang, Sienna.

Apa pun keputusan Tante Rosa, ya itu terserah Tante Rosa.
Tapi caranya yang bener.
Bukan dengan ngancem-ngancem.
Aku dengar suara.
Suara kamu dari rekaman dan itu jelas banget.
Aku nggak kenal kamu lagi.
Ya makanya sekarang aku mau minta maaf sama kamu. Aku juga mau minta maaf sama Tante Rosa.
Aku udah sampai di level di mana aku marah banget sama kamu.
Tapi aku udah gak bisa ngeluarin semua bentuk emosi dan perasaan aku.
Udahlah, aku rasa nggak ada yang harus dijelaskan. Semuanya udah jelas.
Udah, ya. Udah.
Selama aku kenal di Australia, kamu tahu nggak?
Kamu tuh orang yang paling pengertian, orang yang paling baik, penyayang.
Dan selama di Australia karir kamu bagus.
Waktu kamu di Australia.
Begitu kamu tiba di Indonesia.
Pelan-pelan kamu ngancurin diri kamu sendiri.
Kamu jadi jahat, berprasangka buruk.
Dan pada akhirnya kamu biarin semua prasangka buruk itu menguasai kamu.
Dan akhirnya kamu bertindak jauh.
Sekarang apa ngancam Tante Rosa?
Aku nggak bisa maafin itu semua.
Tapi itu semua tuh karena keluarga kamu di Pondok Pelita.
Aku udah dituntut bayar penalti. Kerjaan aku di Maharatu gagal.
Sekarang aku malah diputusin sama Sal.
Dan ini semua adalah salah orang-orang di Pondok Pelita.
Tante Rosa harus menebus kesalahan penghuni Pondok Pelita.
Aku semakin hancur.
Tante Rosa juga harus ngerasain kehancuran aku.
Jangan-jangan Sienna mau bertindak nekat.
Tante gak apa-apa kan?
Sekarang tante pulang aja ya.
Tante pulang. Nanti aku susul ke Pondok Pelita ya.
Biar aku selesain sama Sienna.
Is that Sienna inside there? Yeah. Sienna.
Udah biar aku yang selesaiin, ya.
Tante sekarang pulang, nanti aku susul ya. You okay?
terima kasih ya
nanti aku susul ke pondok pelita ya tante ya
Langsung jalan aja.
Terima kasih ya Allah.
Kali ini Engkau memberikan hamba kesempatan untuk menyelamatkan nyawa seseorang yang hamba sayangi.
Aku minta maaf, Aiden.
Kamu mikir gak? Kamu hampir

Kamu pikir dengan
Aku tadinya gak mau marah sama kamu, tahu nggak?
Kamu lebih baik berdoa sekarang, ya.
Kamu berdoa mudah-mudahan keluarga Alfahri itu nggak nuntut kamu.
Kali ini kita bukan benar-benar putus.
Kita benar-benar selesai. Aku nggak mau tahu lagi soal kamu.
Beberapa bulan aku tinggal di Jakarta.
Hati yang tadinya sepi.
Berangsur dipenuhi kasih sayang keluarga.
Aku yang takut akan kucing harus berhadapan dengan kucing buat pertama kalinya.
Aku juga merasakan kebersamaan dengan keluarga Pondok Pelita.
Hangatnya Tante Rosa yang gak pernah berubah sama.

Meskipun Tante Rosa menyimpan sebuah perasaan bersalah.
Ketika mendengar itu.
Memang dalam hati aku sedih.
Tapi aku gak pernah marah.
Sebab terlepas kebimbangan dari Tante Rosa waktu itu.
Pada akhirnya mama memang berpulang lebih cepat.
Selamanya bagi aku Tante Rosa seperti ibu kandung aku sendiri.
Karena saudara mama.
Hanyalah Tante Rosa seorang.
tante rosa seorang
tante rosa seorang
Aku akan kembali ke tempat aku mengobati luka aku yang dulu.
Di sana semua lukaku bisa sembuh.
Aku sudah menyelesaikan semua tanggung jawabku.
Aldebaran sudah kembali.
Sudah dilakukan oleh Sal, memberikan perhatian, kebaikan, dan kepedulian saat Aldebaran belum pulang.
Dia juga menjadi sosok om yang sangat baik dan menyenangkan buat Reina.
Kamu masih di sini?
Aku gak mau kita putus, please. Maafin aku ya.
Apa yang udah kamu lakukan itu keterlaluan, Sienna.
Aku tahu, tapi aku tuh terpaksa, Sal.
Kamu gak terpaksa.
Kamu tuh punya pilihan, hanya saja kamu ngebiarin semua ambisi dan prasangka kamu membutakan kamu.
Semua ini terjadi.
Kalau yang kamu harap dari aku adalah maaf, aku maafin.
Sa, please kamu jangan pergi dulu, Sa.
Sal! Sal! Sal! Sal, aku tuh cinta sama kamu, aku gak mau putus.
Aku minta maaf.
Thank you.
aku gak mau putus
Aku masuk sekolah dulu ya.
Dan Cus, dadah Pak Riza.
Maaf, Pak, sebelumnya.
Mau tanya soal apa yang diceritakan Reina.
Yang diambil oleh Bapak.
Mengenai hal ini.
Lebih baik Bu Andin yang menjelaskan, Pak.
Untung aja ada Pak Rija.
Jadi gue gak perlu ngejelasin langsung ke Pak Bos.
Gak tau kenapa gue kagak enak aja.
Ya udah kalau gitu saya pulang dulu.
Ini Rena biasanya sekolah gimana?
Atau kita pulang dulu terus jemput lagi?
Kalau Pak Bos mau pulang dulu.
Biar Pak Yongki.
Anterin Pak Bos pulang. Nanti setelah Rena pulang, Bapak mau ikut lagi nggak apa-apa, terserah Pak. Boleh juga gitu. Ya. Saya pulang ya. Ya, Pak Bos. Titip Rena. Iya, Pak Bos. Makasih. Tadi Rena cerita kalau dia anak Andin dan Nino. Rena juga bilang.
Dia sempat tinggal di panti asuhan. Lalu saya.
Ajak Rena buat tinggal di rumah bersama Andin. Rena pun bilang kalau Andin memberitahu dia perihal.
Mama tadi udah ngomong sama Santos, gimana reaksinya?
Dia baik baik aja kan?
Ya, mau.
Oke, Mama terima kasih sama kamu ya karena kamu menyarankan Mama untuk bicara ini ke Sal.
Dan ya, alhamdulillah it's done.
Sudah, mama sudah lega, mama sudah mengungkapkan semua kesal, mama sudah bicara baik-baik sama dia.
It went well. Ini hasilnya juga tidak seperti yang mama takutkan dan mama bayangkan.
Sal bisa menerima dengan baik.
Ya, pas mama sudah bicara baik-baik sama Sal, semuanya sudah enak. Terus pas mama pulang, tiba-tiba Sienna datang. Dan saya juga.